Beberapa lembaga merilis hasil survei terbaru tentang elektabilitas pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Jokowi Maruf Amin dan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Dari hasil survei tersebut, pasangan nomor urut 01 lebih unggul dibanding nomor urut.
Survei dari Lembaga Indikator Politik Indonesia menyebutkan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin meraih 54,9% suara.
Sementara, pasangan Prabowo Sandiaga Uno memperoleh 34,8% suara.
Hasil ini hanya meningkat sedikit dibanding survei sebelumnya di bulan Oktober.
Intinya kami menyimpulkan dalam riset ini.
Pemilih kita makin terpolarisasi.
Dan sikap mereka.
Itu ditentukan preferensi politik mereka.
Jadi bukan informasi yang membuat mereka.
Mengubah pilihan untuk pro atau tidak pro secara politik.
Tetapi preferensi itu yang membuat mereka selektif memilih informasi.
Termasuk juga memilih media.
Dalam penelitian yang dilakukan terhadap 1.220 responden ini,
Juga dilakukan survei terhadap pengaruh hoax.
Dan media sosial.
Hasilnya disebutkan, hoax atau paparan isu personal lebih banyak terakses.
Di kalangan pengguna internet.
Kelompok yang tertarik dengan persoalan politik.
Jauh lebih banyak terpapar isu personel capres.
Namun demikian, bagi responden yang telah menentukan pilihan,
Isu yang menjatuhkan lawan politik mereka.
Meskipun hoax, tetap dipercaya.
Berikut hasil survei terbaru terkait elektabilitas pasangan Capres-Cawapres.
Di Pilpres 2019 yang dikutip dari detik.com.
Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon tak mau mengomentari lebih jauh.
Soal survei terbaru yang dilakukan Indikator Politik Indonesia.
Menurut Fadli, saat ini banyak lembaga survei yang tak akurat dalam menyajikan data.
Sementara itu, Sekretaris TKN Jokowi Ma'ruf.
Hasto Kristianto menanggapi hasil survei terbaru Indikator Politik Indonesia.
Hasto Kristianto mengatakan elektoral Jokowi naik dibanding sebelumnya.
Kami tetap bekerja dengan baik dan menghindari ujaran hoax maupun fitnah.
Hasto mengatakan munculnya hoax atau fitnah yang menyudutkan salah satu pasangan calon.
Tak akan terpengaruh pada elektabilitas.
Kemunculan hoax hanya bisa meningkatkan militansi internal semata.
Indikator Politik Indonesia merilis survei Capres-Cawapres terbaru.
Namun elektabilitas kedua paslon agak cenderung stagnan.
Padahal kampanye sudah berlangsung.
Apa yang terjadi ataupun yang menjadi penyebab belum signifikannya?
Kenaikan elektabilitas kedua paslon.
Dan bagaimana upaya tim ses ini mengejar ketertinggalan.
Atau paling tidak membuat jarak yang cukup jauh dengan calon yang lain.
Di 3 bulan menjelang Pilpres 2019.
Kita ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan ada Bang Arya Sinulinga.
Selamat malam, Bang Arya.
Dan di tengah sudah ada Mas Miftah Sabri.
Mas Miftah, selamat malam.
Nanti akan mengulas bagaimana sebenarnya temuan dari.
Ataupun hasil survei dari Indikator Politik.
Peneliti Indikator Politik Indonesia.
Yang juga akademisi politik dari Universitas Paramadina.
Selamat malam, Mas Umam.
Selamat malam, Mas.
Seperti apa hasil survei?
Apa namanya, indikator politik Indonesia.
Mungkin bisa ditampilkan di plasma di belakang.
Untuk kita bisa langsung melihat persentasenya.
Nah, ini dia ya.
Ini simulasi pemilihan capres.
Ini betul ya?
Dan ini tidak tahu atau tidak menjawab.
Silahkan dijelaskan mungkin Mas Umam.
Dari hasil ini sebenarnya apa yang ditangkap oleh Indikator Politik Indonesia?
Ya, sebenarnya survei ini kita lakukan.
Itu pada awal Desember kemarin.
tepatnya pada tanggal enam sampai enam maret ini ya

Dan ketika kita bandingkan pada bulan Oktober.
Memang ada peningkatan.
Tetapi peningkatan itu tidak signifikan.
Peningkatan di siapa?
Di kedua belah pihak.
oh di kedua belah pihak
Misalnya di pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Iya, cukup kecil.
Sementara di kubu Prabowo Sandi itu ada kenaikan.
Tidak signifikan, tapi cukup terlihat.
Dari angka berapa?
Akan tapi meskipun ada peningkatan.
Lagi-lagi tidak ada dinamika yang cukup signifikan.
Yang bisa kemudian mengubah peta pemilih.
Karena bagaimanapun juga di masing-masing kubu.
Ini sudah memiliki segmen pemilih loyal.
apakah ini kemudian dari pilpres sebelumnya begitu dua ribu empat belas
Di 2014 terkristalkan pemilihnya.
Ya angkanya di situ situ saja atau bagaimana?
Saya kira banyak sekali dinamika yang meliputi itu.
Tetapi bahwa.
Isu-isu yang kemudian menjadi.
Concern dari kedua belah pihak.
Itu kemudian menempatkan pemilih loyal.
Itu menjadi satu apa ya?
Kekuatan yang cukup solid di sana.
Akan tapi pada saat yang sama.
Ketika kita bicara informasi informasi yang diterima oleh para pemilih.
Ini menjadi persoalan sendiri.
Ini berkaitan dengan isu hoax.
Yang belakangan kemudian sering menjadi warna yang berbeda dalam sistem demokrasi kita.
Bahwa fakta dari yang kita temukan dari riset kita.
Menunjukkan bahwa hoax itu sama sekali sebenarnya tidak mengubah permainan apa pun.
Dan ternyata dari hasil uji korelasi di internal kita.
Menunjukkan bahwa di indikator menunjukkan bahwa.
Hoax itu hanya dinikmati oleh captive market atau pemilih loyal dari masing-masing pasangan.
Ada hoax yang berkaitan dengan kubu A yang menikmati kubu B.
Dan itu Termasuk.
Informasi-informasi apa pun yang negatif.
Informasi apa pun yang negatif berkaitan dengan pribadi dari masing masing pasangan calon.
Akhirnya yang terjadi adalah echo chamber effect.
Jadi masing-masing mendengarkan gema dari
Suara dari masing-masing pihak.
Tetapi tidak ada satu kemudian proses dialektika yang memadai di sana.
Oleh karena itu, itu menjadi satu faktor yang cukup signifikan.
Yang cukup mencolok pada bulan-bulan terakhir.
Umam, itu tadi margin errornya berapa?
Terakhir sebelumnya pada bulan?
Dan ada kenaikan tapi tidak signifikan begitu.
Saya sebelum ke Mas Miftah, saya mungkin ke Bang Arya terlebih dahulu.
Bang Arya, tidak ada meskipun unggul ya.
Tapi tidak ada kenaikan secara signifikan.
Dan ini kalau angka terakhir itu udah kelihatan bahwa yang menang bakal kami.
Masih 3 bulan Bang Arya.
Enggak, artinya karena ini pemilihnya udah mulai loyal nih.
Pindah ke.
02 nggak menang dan nggak mungkin semua pindah ke situ gitu.
Jadi udah sepertinya kayaknya.
Awal Januari ini udah ada kata-kata bahagia ini kami udah pasti menang.
Terlalu dini gak sih kalau tiba-tiba langsung? Karena
Karena gini, margin errornya 2,5.
Tapi tadi belum dibuka tadi mengenai loyalitas.
Saya belum tahu juga ya.
Tapi artinya kalaupun yang tidak menjawab.
Dan yang mengambang ini mindah ke kubu dua.
Itu tetap posisinya di 54,9 dengan sisa itu gitu.
Jadi nggak mencapai juga.
Jadi saya lihat tidak begitu.
6 sampai 10%. Tapi kan stagnan juga sebenarnya Bang bagi petahana.
Hanya hadir angka 54.
Gini, karena memang.
Wajar di mana-mana biasanya petahana itu kan naiknya pelan.
Kalau penantang pasti awalnya rendah, dia akan tinggi.
Udah pasti itu.
Jadi malah kita lihat bahwa ternyata.
Menunjukkan kawan kawan kita di 02 ini tidak ada kenaikan signifikannya.
Gitu loh, selama hampir mulai Oktober sampai bulan Desember.
Nggak ada signifikan nih. Berarti tidak ada sesuatu yang mereka buat.
Yang berhasil menggoyang kami.

gak ada gitu
Mau apa pun dibuat nggak ada.
Jadi masih percaya diri ya?
Ini akan naik bertahap gitu.
Terus tapi ya pasti makin jauh gitu.
Oke, oke. Sebelum ke Mas Umam.
Mas Miftah, khawatir nggak kalau misalnya lihat hasil elektabilitas yang dirilis indikator tadi?
dengan tadi apa yang dikatakan bang arya sudah percaya diri banget nih kayaknya
Tapi dijawabnya nanti.
Oh gitu. Masih kita tahan dulu.
Tampaknya sudah ada yang tidak sabar untuk menjawab.
Silakan Mas Miftah, saya persilakan menjawab, berespon apa yang sudah disampaikan.
Pertama saya hormati indikator hasilnya.
Yang jelas kita di internal BPN punya riset internal yang agak berbeda hasilnya justru.
berapa tuh hasilnya bisa dibawa cerita
Tapi poinnya begini, saya mau lihat dari sisi yang lain ya.
Saya terima aja nih dulu ya. Kita terima aja nih, asumsi terima aja.
Saya terima ini, walaupun saya di internal kita angka kita sangat optimis.
Kita terima angka ini.
Berarti apa? 4 tahun beliau memerintah. Satu tahun itu APBN-nya kira-kira 2.000 sampai ya 2.500 triliun misalnya, kita kali aja 4.
Sekian ribu triliun nggak nambah.
Beliau dipersepsi oleh masyarakat sebagai incumbent yang nggak berhasil-berhasil amat.
Kalau kita juga punya riset internal di partai kita dan mungkin teman-teman dari pollster juga mengerti.
Jadi saya mau mengatakan bahwa.
Justru saya mengatakan bahwa ini justru penyemangat bagi kami bahwa publik tidak mempersepsi petahana ini presidensi yang berprestasi.
Sehingga ada peluang bagi kita untuk menawarkan ide challenge terhadap kepresidenan atau incumbency ini.
Itu yang pertama.
Ini menarik, Bang Arya.
Ini menarik, artinya apa?
Dan kami meyakini yang akan menentukan itu tidak akan buru-buru.
Dia akan melihat 3 bulan ini seperti

Performa pemerintahan Pak Jokowi seperti apa.
Serta ide-ide challenging, ide-ide yang kami tawarkan untuk menantang Bapak ke petahana sekarang seperti apa.
Jadi apa namanya? Memang ini udah sampai ke base ini saya pikir ya.
Kita sudah sadar juga bahwa Pak Jokowi sudah sampai di base nya, kami sudah sampai di base kami.
Tapi, nah ini mungkin juga saya mau menyampaikan bahwa kan kita juga tahu semua, Mas.
Studi perilaku pemilih itu sangat terkenal apa yang namanya pro incumbent bias.
Itu diskon ya.
Jadi kalau kita mau melihat incumbent melawan challenger, ada yang namanya pro incumbent bias.
Ini berbeda dengan periode.
untuk seorang incumbent begitu ya
Ini berbeda dengan Pak SBY di periode kedua dulu.
Tenang-tenang aja dia di kayak gini.
Oke, sebelum ke Bang Arya, Mas Umam bagaimana? Tadi analogi berpikirnya kalau Bang Arya tadi demikian sudah kita jelaskan.
Justru kita semangat lihat ini.
Semangat justru sebaliknya ini gimana?
Ganti pemerintahan ini.
Saya kira yang disampaikan oleh Bang Miftah itu sebenarnya make sense.
Ada argumentasi yang boleh disampaikan, konteksnya begini, bahwa margin of error 2,9 itu kalau misal ditarik naik atas.
Maka kedua angka itu bisa kemudian kita tarik pada ranah yang lebih rendah.
Oleh karena itu kalau misalnya itu kita tarik, maka swing voter itu masih ada sekitar 20-an% sebenarnya.
Ditambah dengan yang tadi 9,1 tambah yang golput 1,1 dan sebagainya.
Nah, 20 sampai 25%. Batas ambil kasar aja 25%.
Dan itu melebihi margin perbedaan dari 54 ke 34.
Kubu dari Jokowi Kiai Ma'ruf Amin itu belum bisa sebenarnya bertenang hati.
Masih ada banyak kemungkinan di 3 bulan terakhir.
Oleh karena itu tergantung seberapa signifikan.
Tiga bulan bisa merubah angka misalnya?
Bisa, saya kira apa yang terjadi di US itu yang tadi kita bahas itu adalah sebuah cerminan.
Bagaimana ditambah lagi dengan situasi politik yang kita bahasakan dengan post truth politics.
Rasionalitas dan fakta yang objektif itu tidak lagi menjadi sebuah pengaruh yang signifikan dalam konteks mempengaruhi perilaku.
Post truth ini ya.
Ya, oleh karena itu apa pun yang bisa terjadi dan tergantung seberapa efektif argumentasi yang disampaikan untuk mendelegitimasi pemerintahan yang ada.
Atau sebaliknya, bahwa pemerintah bisa membuktikan kepada publik bahwa yang dilakukan memang cukup legitimate untuk menjadikan sebagai sebuah amunisi selanjutnya.
Kita tanyakan ke Bang Arya sebagai bagian dari.
Mas Miftah bagaimana?
Masuk ke Desember naik ke 54,54 ya tadi.
Nggak mungkin semua.
Jadi kalaupun paling hebat, paling hebat.
Paling hebat berapa misalnya?
Nah, jadi artinya dikasih ambang batas itu pun angka-angka itu tetap aman.
Nggak mungkin, nggak ada pernah sejarahnya seluruh massa mengambang itu ke satu tempat, nggak ada.
Tapi dengan era post truth yang tadi dijelaskan oleh Mas Umam, ini bagaimana?
Nah, ini menariknya post truth.
Selama ini kan petahana selalu menyampaikan data begitu kan.
Tahu posturnya apa?
Di Amerika yang kejadian, orang Amerika takut dibilang rasis.
Takut dibilang apa namanya sangat American banget gitu ya.
Akhirnya mereka mau milih Trump, tapi nggak pernah ngomong.
Akhirnya pada saat pemilihan.
Nah, udah. Tapi kalau Indonesia, apa yang sedang terjadi?
Kalau kita lihat di bawah, yang terjadi itu apa?
Justru orang takut dibilang kafir.
Akhirnya mereka diam.
Justru ini keuntungan kami loh.
Banyak orang-orang yang takut di lingkungannya, dibilang kafir, akhirnya dia diem.
Karena sekarang ini kan banyak banget nih kafir, kafir, kafir.
Nah, ini yang sebenarnya orang-orang yang diam.
Orang-orang yang diam.
Yang nanti dia di pemilihan umum.
Di kotak suara.
akan menentukan pilihannya beda
Justru post truthnya begitu kalau menurut Bang Arya. Bukan sebaliknya.
Bukan maksudnya begitu, tapi artinya.
Kecenderungan masyarakat sekarang ini di budayanya.
Dia karena lingkungan kita adalah mayoritas muslim.
Maka dia sangat takut dikatakan dia.
Mas Miftah, artinya pertarungannya ada di swing voters dan juga undecided voters atau gimana?

Kalau sependapat bahaya dong. Langsung kita selesai, bro.
R-nya itu saya nggak paham itu apa.
Tapi yang penting begini, Bos.
Pak Prabowo dan Bang Sandi paham bahwa ini adalah incumbent melawan challenger.
Sehingga definisi election kita adalah referendum kepada presidensinya Pak Jokowi.
Kita paham kalau presidensi ini bagus, maka dia akan terpilih lagi.
Tapi kita mengerti kalau presidensi ini bukan presidensi yang berprestasi.
Kita ada peluang menawarkan ide gagasan ekonomi.
Nah, itu yang mau saya sampaikan.
Bahwa data ini mengkonfirmasi bahwa ini bukanlah incumbency atau presidensi yang berprestasi.
Udah 4 tahun menjalankan pemerintahan.
Justru berbeda pandangan saya.
Karena ini adalah second term.
Lain kalau first term.
Kalau di first term itu proporsional.
Tapi kalau kita men-challenge incumbent.
Kecenderungan orang yang nggak tahu nggak jawab itu.
Dia belum bisa memberikan evaluasi yang positif kepada presidensi ini.
Dan data kita tidak ada data di BPN tidak seperti yang disampaikan oleh Bang Arya tadi. Sama seperti saya juga.
Relasinya adalah ekonomi.
Bahwa kemampuan Presiden Jokowi mengatasi ekonomi ini adalah kunci kemenangannya.
Dan kita memahami itu.
Maka dari itu narasi yang disampaikan oleh Prabowo Sandi adalah ekonomi.
Saya mau menyampaikan.
Nggak apa-apa, terserah.
Tapi saya mau sampaikan.
Bang Sandi datang ke 1000 titik seluruh Indonesia.
Dia bicara tentang penciptaan lapangan pekerjaan.
Biaya hidup yang baik.
Dan bagaimana menstabilkan harga bahan pokok.
Itu yang kita bicarakan.
Ini referendum kepada incumbent Pak Jokowi.
Kalau kita memakai isu-isu agama.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Pak.
Tadi saya pikir kita akan kalah.
Dan itu terlihat.
Tapi kita melihat justru Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf yang lari ke base ini.
Beliau menukar performanya.
Sekarang pakai baju putih-putih.
Dia ingin mengambil base kita.
Sehingga dia tampil seperti itu.
Karena dia kekurangan base.
Maunya mengambil best itu bukan dengan cara itu.
Tapi dengan performa pemerintahan aja.
Baik, Mas Sesederhana itu.
Itu indikator.
Kalau kita di kita. Makanya.
Angka tadi yang kita sebut sebagai swing voter 21.
Itu sebenarnya angka yang masih bisa diperebutkan.
Tetapi pada saat yang sama.
Kalau kita melihat tren yang selama ini terjadi.
Di pilpres maupun di pemilu.
Angka yang tidak menggunakan hak pilihnya.
Baik dia golput maupun tidak menggunakan hak pilihnya.
Untuk kemudian diperebutkan.
Nah, oleh karena itu.
Dalam konteks ini, apa yang tadi disampaikan oleh Bang Miftah.
Itu saya kira bisa benar-benar ditranslate ke challenger.
Artinya karena kenapa dinamika tidak terjadi dinamika yang signifikan.
Karena yang terjadi adalah yang tadi disebutkan.
Misal Bang Arya menyatakan dengan istilah yang agak kontroversial.
Yang sebenarnya basis argumentasinya kurang begitu kuat.
Nah, oleh karena itu 3 bulan ini.
Dari kubu Prabowo Sandi memiliki kemampuan.
Memiliki kesempatan yang lebih terbuka.
Untuk melakukan delegitimasi yang lebih signifikan.
Itu yang kemudian.
Itu berat, berat.
Saya mau nanggapin ya.
Ini menarik, saya pelajari detail di indikator ini menarik.
Jadi itu equal aja.
Jadi hoax diderita di dua belah pihak, bro.
Dan datanya indikator itu menjelaskan equal.
Dengan data ini saya yakin pertarungannya economic battle.
Baik, nanti kita jelaskan lagi usai.
Saya belum selesai nih ngomong. Nanti.
nanti saya kembang aja
Saya akan juga ke Mas Miftah untuk membahas bagaimana kemudian dengan.
Apakah kemudian stagnan keduanya tidak menyumbang apa pun atau justru sebaliknya?
Dan ada debat sekitar 1 minggu, 2 minggu lagi begitu.
Apakah ini bisa mendongkrak elektabilitas?
Nanti kita akan bahas, Prime News akan kembali saat lagi. Oke, jadi di off air pun kita masih berdebat, tapi memang cukup menarik untuk membahas ini sebenarnya. Sebelum ke Mas Miftah dan juga ke Bang Arya, saya ke Mas Umam lagi. Tadi kan.
Misalnya apakah debat menjadi solusi untuk bisa mendongkrak elektabilitas atau bagaimana?
Dalam konteks ini debat sangat signifikan.
Kalau kita merujuk pada Pilpres 2004.
Kita bisa melihat bagaimana dulu publik mempersepsikan bahwa pada debat pertama.
Pak Prabowo itu akan melahap Pak Jokowi.
Tetapi kemudian output yang terjadi itu justru sebaliknya.
Ada persepsi yang berubah total waktu itu.
Kemudian dilanjutkan di debat kedua dan debat ketiga.
Dan itu memberikan dampak.
Terutama bagi para pemilih.
Terdidik dan kelas menengah.
Dan dalam konteks ini pasti sangat signifikan dampaknya.
Akan tapi saya ingin menyatakan begini.
Berkaitan dengan informasi yang diterima oleh para pemilih.
Ada satu tren begini bahwa ketertarikan masyarakat secara general.
Terhadap isu politik dan pemerintahan.
Yang merasa tertarik itu, Bang.
Yang sama sekali tidak tertarik.
Nah, yang berkaitan dengan informasi yang sangat hot.
Hoax, kemudian informasi saling serang sana sini.
Itu adalah mereka yang merasa tertarik dengan isu politik dan pemerintahan.
Nah, oleh karena itu sebenarnya berkaitan dengan isu hoax dan lain sebagainya.
Yang belakangan muncul menyerang tentang konteks PKI.
Tionghoa, kemudian isu mengenai penculikan dan lain sebagainya.
Itu sebenarnya yang menikmati ceruknya itu tidak terlalu banyak.
Akan tetapi kalau misal kemudian.
Yang terjadi.
Ini terjadi echo chamber.
Masing-masing menikmati dari kubu A menyerang B.
Maka pemilihnya juga menikmati itu.
Demikian juga sebaliknya.
Nah, berkaitan dengan tadi konteksnya debat.
Tidak. Tidak. Karena itu ada ceruk loyal.
Mereka diberikan informasi apa pun akan tetap loyal di sana.
Tapi untuk
Tapi bagi mereka yang memiliki cara pandang.
Ya, kelompok menengah berpendidikan dan sebagainya.
Itu memberikan dampak yang cukup signifikan.
Bagaimana mengubah persepsi.
Bagaimana kemudian mengubah cara pandang mereka terhadap argumen, kebijakan, dan juga tata kelola pemerintahan yang akan dijalankan pada pemerintahan selanjutnya.
Mas, cawapres ini berperan tidak untuk menyumbang elektabilitas?
Kalau misal kita melihat dari pengalaman debat 2014 dulu.
Ada satu hal yang sangat sepele.
Tetapi itu kemudian memberikan hantaman cukup signifikan.
Bagaimana misalnya Pak Hatta Rajasa salah dalam menerjemahkan antara Adipura dan Kalpataru.
Selama seminggu pasca itu pemberitaan tidak lagi bicara tentang hasil debat.
Tetapi hanya berita tentang Adipura dan Kalpataru.
Oleh karena itu, mengamankan informasi, narasi, argumen dan lain sebagainya dari masing-masing capres maupun cawapres.
harus zero mistake begitu ya nanti debatan

Diminimalisir oleh kedua belah pihak.
Oke baik, Mas Miftah sebelum ke Bang Arya.
Menjelang debat tadi kalau Mas Umam katakan berpengaruh sekali ya untuk mengambil ceruk yang bukan pemilih loyal.
Bagaimana kedua paslon membuat strategi 3 bulan ke depan supaya bisa mengejar ketertinggalan?
Kalau dari hasil elektabilitas yang ada saat ini?
Kita tidak usah lihat survei.
Dari memilih wakil saja.
Prabowo memahami bahwa isunya ekonomi.
Karena dengan isu ekonomi ini melihat kebijakan alternatif yang ditawarkan yang langsung terkait dengan keseharian individu warga negara.
Itulah yang akan menentukan bahwa Prabowo Sandi akan menjadi next president atau tidak.
Bukan isu yang lain.
Karena apa? Itu yang terjadi.
Bagaimana isu penciptaan lapangan pekerjaan.
Isu kestabilan harga-harga kebutuhan pokok sehari-hari.
Dan isu biaya hidup.
Dan ini politik modern yang sedang kita tawarkan.
Saya tidak membantah.
Hasil pertarungan pilpres yang sara-sara itu.
Tapi yang memfitnah Pak Jokowi kan udah pindah ke seberang.
Orang yang memfitnah Pak Jokowi. Jadi udah clear.
Justru kita udah bersih.
Obor rakyat.
obor rakyat baik lagi
Obor rakyat. Apa namanya? Obor rakyat balik lagi.
Ya, saya dengar obor rakyat.
Mau balik lagi.
ini pertarungan yang menarik ya

Dan kita kemarin di internal juga ngobrol sama Pak Prabowo, Bang Sandi.
Itu sedang belajar tentang bagaimana soal alternatif kebijakan ekonomi.
Yang menyangkut individu keseharian warga negara.
Dan mungkin juga di 01 punya platform ekonomi apa udah.

3 bulan menjelang Pilpres dan.
Apa namanya, beberapa minggu menjelang debat.
Yang pertama gini, kalau.
Banyak hoax-hoax ekonomi yang dibangun selama ini.
Harga naik dan sebagainya.
Kita tahu ada inflasi. Apa pun dikatakan inflasi itu adalah ukuran yang bisa kita pegang mengenai kenaikan harga.
Ketika kenaikan harganya tipis inflasinya, maka kenaikan harganya tipis.
Mau apa lagi kalau soal katanya ke lapangan kita harga-harga naik.
Ya, pada saat itu mungkin yang A naik, ayamnya naik, tapi yang lain turun.
Tapi biasanya ibu-ibu itu pernah mengatakan harga turun.
Laporan ibu-ibu di mana-mana pasti selalu harga naik.
Harga yang turun sih nggak pernah ngomongin, karena kalau harga turun kan nanti berkurang kantong dari suami, kan biasa itu. Itu.
Itu perilaku ibu-ibu biasa begitu. Karena kita punya istri semua, bos.
Oke, nah tapi sebagai petahana gimana?
Artinya gini, artinya saya mau beritahu bahwa selama ini banyak informasi yang mereka coba serang, nggak berhasil.
Karena kenyataannya nggak seperti itu.
Makanya kita sebenarnya menantang nih kubu lawan kita, ayo cari yang lebih pintar lagi gitu.
Jangan usaha-usaha seperti 40 kali selang-selang.
Ini kan lucu.
Nah, tapi ke depan kita bagaimana?
Pak Jokowi sudah membangun sebuah fondasi kita.
Pada zaman Pak SBY, itu andalan ekonomi kita adalah komoditas.
Itulah yang membuat pertumbuhan kita bagus.
Itulah yang membuat Indonesia bagus juga.
Pak SBY itu adalah komoditas.
Oke, kalau sekarang Pak Jokowi?
Nah, setelah ini, itu pada saat Pak Jokowi mulai, itu pada bingung.
Ini bakal apa?
Bakalan apa yang menjadi andalannya Indonesia?
Pertama, komoditas ambruk.
Yang kedua, minyak kita udah berkurang.
Kan gitu ya.
Kan komoditas kan harga-harga turun semua.
Ternyata kita dapat, Pak Jokowi itu dapat, apa namanya?
Pariwisata tahun ini nomor 2.
Memberikan devisa terbesar pada negara kita.
Tahun depan nomor satu adalah pariwisata.
Artinya ada sesuatu yang dibangun oleh Pak Jokowi.
Mencari sebuah andalan ekonomi Indonesia.
Yang tahun ini bakal tahun depan ini bakal mencapai 21 sampai 25.
Nah, maksud saya adalah inilah yang akan dikembangkan oleh Pak.
Sebagai petahana begitu.
Tahanan di samping.
Jadi artinya beliau akan terus mencari ya andalan-andalan ekonomi yang sekarang ini dia sudah.
Lemparkan ke semua kita dan terbukti dia berhasil untuk itu.
Tapi yang jelas siap untuk debat nanti ya.
Kalau untuk debat kan yang pertama ini kan ada HAM dan sebagainya.
Tentunya ini akan dibahas.
Ini kan ada topiknya 5 kali atau 6 kali, saya lupa.
Nanti ini akan jadi, nanti akan ada pertempuran nanti mengenai HAM.
Terorisme kan gitu.
Dan satu lagi ini bos.
Tapi udah siap dong intinya pasti kan?
Kedua gimana?
Menjelang debat kalau bisa itu menceruk suara lagi?
Ya, kebetulan saya ikut kemarin.
Singkat saja, Mafinta.
Bagaimana ide ekonomi semuanya.
Diarahkan ke bagaimana menciptakan lapangan pekerjaan sebanyak-banyaknya.
Dan menstabilkan harga-harga.
Kita lihat nanti apakah setelah debat ada perubahan elektabilitas misalnya dari sejumlah lembaga survei.
Kita akan pantau terus.
Sampai pemilihan presiden nanti.
Terima kasih banyak.
mas omang sudah hadir sayangnya waktu kita sangat singkat
Tapi mudah-mudahan masyarakat bisa menangkap diskusi kita pada malam ini.
terima kasih banyak mbak arie
Dan ulasan mendalam tentang politik hukum dan keamanan dapat Anda simak terus di CNN Indonesia Prime News.
Saksikan program Layar Pemilu Terpercaya setelah ini.
Saya Renhat Sirait, terima kasih.
Thank you banyak.
terima kasih banyak